Keputusan Lucky Hakim yang menyatakan mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Wakil Bupati Indramayu, Jawa Barat.
Mendapatkan respon dari Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Sikap keputusan Luki Hakim dinilai sebagai sikap politiknya.
Meski demikian, UU meminta kepada Lucky Hakim agar tetap melanjutkan jabatannya sebagai wakil bupati.
Sejak pernyataan pengunduran diri, Lucky Hakim belum bisa ditemui di Indramayu.
Hingga Senin siang, Lucky Hakim tidak berada di kantornya, di kantor Pendopo Indramayu, Jawa Barat.
Bahkan ruangannya masih tertutup.
Harapan kami sepahit apa pun dalam menjalankan amanah, kita harus tabah. Toh mungkin suatu saat juga ada perubahan. Karena kalau kita, mohon maaf, mengundurkan diri, mungkin kita seolah-olah masalah atau bisa ditafsirkan oleh masyarakat seperti itu.
Gubernur Jawa Barat rencananya akan memanggil Bupati dan Wakil Bupati Indramayu.
Terkait adanya pernyataan dari Wakil Bupati Indramayu Lucky Hakim yang mengundurkan diri dari jabatannya.
Namun hingga Senin sore, Bupati Indramayu yang ditemui sejumlah media mengaku belum menerima surat panggilan tersebut.
Terkait adanya ketidakharmonisan antara bupati dan wakil bupati.
Selama menjabat Bupati dan Wakil Bupati Indramayu, Bupati Nina Agustina menepis akan hal tersebut.
Saya banyak diamnya dulu, tapi kami tidak, saya tidak ada sesuatu hal antara saya sama Mas Lucky Hakim, tidak ada sesuatu hal.
Kami berteman baik dari awal itu aja.
Saat ini saya belum ada surat dari Pak Gubernur.
Saya menunggu nanti kalau memang kami dipanggil ya itu memang bagaimanapun ya kita harus taat kepada pimpinan.
Terkait pernyataan pengunduran diri Lucky Hakim sebagai Wakil Bupati Indramayu, Jawa Barat dibenarkan oleh pihak DPRD.
Ketua DPRD mengaku telah menerima surat pengunduran diri, namun hingga saat ini masih ditelaah pihak dewan.
Juga menindaklanjuti daripada sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang ada.
Alasan pengunduran diri?
Kalau kami baca itu ya, sebagai sekilas, itu kan hanya ketidakmampuan beliau sebagaimana mengemban jabatan sebagai wakil bupati.
Jadi belum tahu alasan apanya.
Memang tidak harmonis, Pak, antara wakil dan bupati.
Kalau harmonis nggak harmonis sebenarnya kan itu kan sudah menjadi kondisi umum ya.
Kemarin itu kan sebenarnya harapan kami DPRD dengan interpelasi itu.
Salah satu rekomendasinya adalah untuk membangun kembali, melanjut kembali, dan meningkatkan dan merapikan komunikasi bupati dan wakil bupatinya.
Gitu kan. Izin, mohon maaf Pak, saya akan men-DM nomor handphone saya. Kabar mengenai
Mundurnya Lucky Hakim beredar di sejumlah akun media sosial.
Bahkan surat pengunduran diri juga tersebar di dunia maya.
Surat tersebut dibuat Luki pada 8 Februari 2003 lalu dan dilayangkan ke DPRD Kabupaten Indramayu.
Tim Liputan CNN Indonesia.